Asia. Melawan Guinea, Shin Tae-yong juga akan melakukan hal yang sama. Cuma permasalahannya itu tadi, di lini belakang kita keropos gitu. Sehingga kalau kemudian berharap Nathan Aco kemungkinan akan ditaruh di lini belakang.
Oh, kayak si Vira juga tuh, wisudanya begitu tuh.
Agama yang berbeda-beda di sini.
Setelah data dituntut, mungkin datanya dibersihkan.
Sedang menonton konser seperti ini, penting bagi kita untuk dapat membaca situasi kerumunan.